Sekitar 7.000 orang pekerja gabungan antara pekerja Freeport, kontraktor, dan juga pekerja lepas yang terdaftar di Serikat Pekerja Freeport melakukan aksi mogok kerja pada hari Selasa.
Ribuan pekerja ini berasal dari berbagai departemen di areal tambang Freeport yang telah melapor kepada Serikat Pekerja Freeport.
Mereka umumnya telah turun ke kota Timika dari areal pertambangan.
Pekerja yang melakukan aksi mogok saat ini masih tinggal di rumah masing-masing.
Namun wajib melapor setiap hari ke Sekretariat Serikat Pekerja masing-masing departemen.
Program furlough atau perumahan sementara yang dilakukan manajemen Freeport telah dihentikan.
Namun nasib pekerja yang telah dirumahkan belum diketahui.
Serikat pekerja meminta manajemen agar pekerja yang terdampak furlough bisa kembali bekerja.
Kalau pastinya saya belum tahu seperti apa kondisi tempat kerja.
Kami pastikan bahwa pekerja yang sudah turun dan ada di bawah cukup signifikan jumlahnya. Ya, di atas sekitar.
Di atas 7.000. Di atas 7.000.
Dan kita terhubung dengan jurnalis Transmedia Saiman di Papua saat ini.
Saiman, terkait dengan mogok kerjanya sejumlah karyawan PT Freeport.
Saat ini bagaimana jalannya aksi mogok kerja yang dari Anda pantau saat ini?
Baik, dari pantauan di lapangan, di setiap serikat-serikat pekerja.
Terdiri ada 500-an orang yang berkumpul menunggu arahan-arahan dari serikat pekerja.
Mereka menunggu tim dari pihak serikat yang rencananya ini akan dilakukan perundingan dengan Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Mimika.
Namun saat kami hubungi tadi kepala dinas menyatakan pertemuan itu akan.
Digelar tertutup begitu.
Baik, saat ini pusat konsentrasi massa ada di mana tepatnya, Saiman?
Betul sekali, di sini ada tiga titik kumpul massa, di antaranya di Sekretariat Pekerja Freeport.
Di Jalan Budi Utomo, ada di Jalan Pendidikan, serta ada di Jalan Kartini.
Di mana di situ adalah sekretariat pekerja dari PT Pelabuhan Indonesia.
Baik, Saiman, apa sebenarnya yang menjadi poin-poin tuntutan dari massa yang merupakan
Karyawan dari PT Freeport yang akhirnya mereka memilih untuk mogok kerja?
Baik, pada awalnya ini adalah tuntutan di mana para karyawan meminta untuk PT Freeport menghentikan furlong.
Program Bulog yang dinilai merugikan mereka.
Namun dari informasi terakhir bahwa program Furwok telah dihentikan.
Saat ini mereka meminta kepada manajemen Freeport untuk menarik kembali karyawan-karyawan yang telah difurlough dan dikembalikan bekerja.
Baik, sudah adakah tanggapan?
Kemudian dari pihak Freeport terkait dengan tuntutan dari masa ini?
Baik, informasi yang saya dapatkan memang benar program Furlough itu telah dihentikan oleh pihak manajemen.
Namun sampai saat ini belum ada informasi terkait bagaimanakah nasib para pekerja yang saat ini melakukan mogok kerja.
Nah, sementara mereka juga menuntut bagi pekerja yang melakukan mogok agar tidak dilakukan PHK oleh pihak manajemen.
Para massa ini ataupun pekerja menuntut untuk tidak di PHK.
Tapi apakah ada sanksi kemudian yang diberikan oleh PT Freeport kepada mereka yang kemudian sampai dengan siang hari ini masih melakukan aksi ataupun mogok kerja?
Dari PT Freeport sendiri telah melakukan himbauan kepada pihak karyawan dengan melakukan penempelan-penempelan spanduk.
Yang intinya adalah meminta mereka untuk kembali bekerja seperti biasa.
Nah, PT Freeport sendiri mengancam mereka untuk melakukan PHK.
Jika para pemogok ini tidak kembali bekerja dalam 5 hari seperti yang tertuang di dalam pasal 20 ayat 10 PHI 2000.
Yang menyatakan jika karyawan mangkir bekerja selama 5 hari dan tidak ada pemberitahuan yang sah, maka mereka akan di PHK begitu.
Saiman terakhir, ada 3 titik konsentrasi massa.
Bagaimana saat ini keamanan yang diberlakukan oleh pihak kepolisian ataupun Polda setempat di tempat Anda melaporkan?
Sementara pantauan keamanan yang
Kami lihat di lapangan, sementara petugas keamanan masih disiagakan di titik-titik areal pintu masuk Freeport.
Sementara untuk di titik-titik kumpul massa seperti di Sekretariat SPSI tidak terlihat petugas pengamanan yang ditempatkan di lokasi aksi mogok.
Baik, terima kasih.
Saiman, jurnalis Transmedia, kami akan tunggu nanti bagaimana perkembangan terbaru dari Anda.
Dan kita ke informasi selanjutnya, aksi mogok pekerja ini mengganggu upaya PT Freeport untuk kembali beroperasi normal.
Setelah pengurangan produksi selama 3 bulan akibat tidak bisa mengekspor konsentrat tembaga.
Sebelumnya, pemerintah Indonesia dan juga PT Freeport Indonesia sepakat melanjutkan negosiasi jangka panjang terkait perubahan status dari kontrak karya menjadi izin usaha pertambangan khusus.
Dilansir Detik Finance, Freeport sepakat berunding dengan pemerintah selama 8 bulan hingga 10 Oktober 2017.
Jika hingga jangka waktu itu tidak tercapai titik temu,
Maka Freeport boleh menanggalkan izin usaha pertambangan khusus dan kembali ke kontrak karya.
Sebelumnya Freeport sempat menyatakan akan mengajukan gugatan ke arbitrase internasional.
Jika dalam waktu 120 hari sejak 18 Februari 2017 tidak mendapatkan solusi yang memuaskan dari pemerintah Indonesia.
Permasalahan yang berlarut-larut ini berimbas kepada terganggunya operasional perusahaan.
Sejak 1 Mei 2017, Serikat Pekerja Seluruh Indonesia atau SPSI cabang Freeport Indonesia di Kabupaten Mimika, Papua.
Mengumumkan aksi mogok selama 30 hari.
Aksi mogok itu disertai sejumlah tuntutan para pekerja, di antaranya menghentikan kebijakan PHK secara sepihak.
Aksi mogok tersebut mengganggu upaya perusahaan untuk kembali beroperasi normal.
Setelah pengurangan produksi selama 3 bulan akibat tak bisa mengekspor konsentrat tembaga.
Kapolda Papua Inspektur Jenderal Polisi Boy Rafli Amar sebelumnya telah bertemu dengan serikat pekerja.
Guna mencari solusi bagi karyawan Freeport.
Kapolda meminta kepada para pekerja yang telah melakukan aksi mogok untuk segera bekerja kembali.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.